Sama-sama. Loh, Mas, coklatnya. Kau cantik, Sandra. Kau lucu. Aku belum pernah melihat gadis seperti kamu. Kucing sialan. Kurang ajar. Celaka. Satu orang lagi.

Yuda. Kamu, kamu, kamu, urus mayat ini. Yang lainnya, ikut saya.
Pintunya. Betul, Pak. Betul, Pak. Ayo kita masuk. Kita dobrak pintunya. Ayo, ayo, ayo, kita dobrak. Ayo, ayo. Tenang aja, mereka nggak akan mengganggu kita.
Yuda, gunakan aji halimunanmu. Kita pergi dari sini.
Geledah rumah ini. Ayo cepat.
Yuda, keluar kau!
Aku sudah lama mengincar kalian.
Kalian tidak akan lolos dari tanganku.
Kurang ajar, kau telah membunuh suamiku.
Aku akan membunuh semua siluman.
Darah kalian bisa membuat aku hidup abadi.
Bajingan kau, Juma. Aku yang akan membunuhmu.

Maaf ya, karena kejadian tadi, aku jadi malu.
Mukaku pasti merah.
Enggak lagi. Kamu malah kelihatan tambah cantik.
Ya, anggap aja.
Ini balasan atas kejadian tadi.
Oh, terima kasih ya.
Loh, Mas, coklatnya.
Kau cantik, Sandra.
Aku belum pernah melihat gadis seperti kamu.
Dia ngejar gue.
Coba aja tangkap gue kalau bisa.
Mau lari ke mana kau?
Kenapa, Pak?
Lihat apa sih, Bu?
Kucing-kucing sialan itu makin banyak aja.
Mana ada gadis yang mau langsung diajak ke rumah?
Padahal baru kenal.
Tapi ibu sudah haus, Yuda.
Kamu harus cepat mendapatkan mereka.
Gimana kalau nanti malam kita berburu aja, Bu?
Kamu memang anak ibu yang paling pintar.
Yuda juga sayang sama ibu.
salah satu gadis bukan mereka
Rasanya lain ya, Kang.
Kang? Sepi banget. Suara kodok.

Yang penakut. Jangankan kodok, Kang. Dingin.
Dingin begini, enaknya molor. Daripada keluyuran.
Kamu nggak merasakan apa-apa, Bon.
Ya berasa, Kang. Perutku mules.
Wan, Wan, tunggu Wan.
Won, ngapain sih buru-buru, Won?
Aku udah nggak tahan lagi, Kang.
Itu lihat tuh, Kang.
Kita lihat yuk, Kang.
Jangan, Won, jangan.
Ah, penakut banget sih. Ayo.
Jangan, Won. Jangan.
Won, bulu kuduku merinding.
Mendingan kita pergi aja, Won.
Ah, dasar penakut, pulang sana kalau mau.
Setan.
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
Sampai jumpa lagi.
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
jangan won jangan
Sampai jumpa.
jangan won jangan